Pembangunan di Indonesia memerlukan sinergitas antara pusat dengan daerah.
Sinergitas menciptakan kesinambungan dan keberlangsungan pembangunan.
Seperti yang diterapkan di Kabupaten Pamekasan, Jawa Timur.
Ada tiga program kerja unggulan yang digelontorkan Bupati Pamekasan, Jawa Timur.
Ketiganya antara lain program 10.000 wirausaha baru,
Program beasiswa pendidikan bagi santri, dan program PCC atau Pamekasan Call Care.
Ketiga program itu pun diharapkan bisa berjalan dengan ideal.
Dengan adanya kolaborasi antara pemerintah Kabupaten Pamekasan dan Provinsi Jawa Timur.
Lalu seperti apa bentuk sinergitasnya?
Dan apa saja yang menjadi prioritas dalam menjalankan tiga program tersebut?
Kabupaten Pamekasan memiliki tiga program unggulan untuk memajukan kualitas kehidupan warganya.
Tiga program kerja itu adalah program 10.000 wirausaha baru.
Program beasiswa pendidikan bagi santri, dan program PCC atau Pamekasan Call Center.
Dan untuk membahas ketiga hal tersebut, saya sudah ditemani oleh Bupati Pamekasan, Bapak Baddrut Taman.
Selamat malam, Pak Badrut.
Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia, khususnya di Leaders Corner.
Dan sebelum kita mulai perbincangan kita malam ini, saya juga ingin mengucapkan selamat ulang tahun nih Pak.
Terutama untuk Kabupaten Pamekasan yang ke-400.
Dan juga kepada Pak Badrut yang katanya baru saja merayakan ulang tahunnya kemarin ya Pak ya.
Nah, Pak, pertama-tama saya ingin menanyakan sebenarnya.
Apa latar belakang Anda mencetuskan program 10.000 wirausaha baru di Pamekasan ini?
Ya, terima kasih. Pertama.
Saya selalu memulai sesuatu itu dari spirit bahwa tidak ada perubahan luar biasa.
Tanpa usaha dan kerja luar biasa.
Untuk bisa mendapatkan hasil yang luar biasa perlu cara manajemen target yang juga luar biasa.
Nah, kita di Kabupaten Pamekasan memiliki beberapa program-program yang menurut saya luar biasa.
Beberapa orang awal-awal masih pesimis.
10.000 pengusaha baru dalam 5 tahun.
Berarti kalau setiap tahunnya harus ada 2.000 orang yang dilatih.
Diberi bantuan alat, diberi bantuan macam-macam lah.
Untuk bisa menjadi pengusaha baru.
Sebelum itu saya melihat bahwa beberapa entrepreneur di dunia.
Di tetangga kita misalnya di Malaysia ada.
Sementara di Indonesia masih ada.
3,5 juta orang menjadi pengusaha muda di Indonesia.
Nah, dari data itu saya berpikir bahwa Pamekasan kabupaten kecil ini.
Saya berpikir perlu juga memberikan sumbangsih.
Lahirnya beberapa startup pengusaha muda yang menciptakan produk.
Dan dari situlah saya berpikir harus ada program entrepreneur, pengusaha muda.
Di samping juga ada beberapa program.
Prioritas yang lain.
Sebenarnya program di Kabupaten Pamekasan itu ada 5 hal.
Yang pertama, 10.000 pengusaha ini.
Beasiswa, terus kemudian kesehatan.
Baru kemudian infrastruktur.
Nah, untuk menjalankan empat hal ini.
Perlu sudut pandang yang baru.
Berarti aparaturnya harus berpikir di luar cara yang biasa.
Harus berpikir luar biasa.
Nah, cara itulah yang kemudian kita lakukan.
Untuk menjadikan kabupaten yang di Madura ini.
Sebelumnya orang berpikirnya biasa-biasa.
Untuk bisa menjadi kabupaten luar biasa.
Perlu cara yang juga luar biasa.
Di antaranya adalah wirausaha ini.
Kita latih anak-anak muda di sana.
Dengan strategi desa tematik.
Saya tidak mau top down.
Saya mau bottom up.
Dari bawah, semua potensi ekonomi yang di desa-desa.
Semua kades, anak-anak muda harus bisa menemukan dan mendefinisikan.
Potensi ekonomi apa yang mau dikembangin nih?
Baru setelah itu.
Daftar ke kades, ke camat.
Baru setelah itu kita datengin potensi ekonomi apa yang mau dikembangin.
Baru setelah itu kita latih.
Nah, dari lima program tadi yang Pak Badut terangkan.
Kan nomor satu nih wirausaha nih.
Kenapa harus sektor wirausaha?
Apa kelebihannya dibandingkan yang lainnya?
Karena kalau wirausaha orang jadi bekerja.
Orang jadi punya aktivitas ekonomi.
EPM itu kan setidaknya begini.
Indeks pembangunan manusia itu kan setidaknya.
Di dalamnya di samping kesehatan dan pendidikan, daya beli.
Orang harus memiliki.
Kegiatan ekonomi yang dari kegiatan ekonomi itu orang bisa.
Memenuhi kebutuhan hidupnya.
Di kabupaten saya ini, Pamekasan, Mbak Frida.
Semua orang itu pakai mayoritas ya, pakai songkok.
Tapi hampir tidak ada produk peci dari kabupaten saya.
Dari Pamekasan.
Semua orang di Kabupaten Pamekasan ini.
Itu kalau malam pakai sarung.
Tidak ada yang produksi sarung.
Dari Pamekasan.
Dari Pamekasan.
Akhirnya dikirim dari kabupaten lain.
Nah, saya berpikir ini potensi ekonomi yang harus dikembangkan di kabupaten saya.
Akhirnya sebagian masyarakat kita latih.
Karena keinginan sendiri, bukan karena keinginan pemerintah.
Pemerintah memfasilitasi keinginan rakyat.
Makanan, songkok, dan beberapa hal lain.
Kita bantu alat. Setelah dibantu alat,
Kita bantu modal.
Dan modal yang diberikan oleh pemerintah.
Kepada orang yang sudah dilatih itu.
Dikerjasamakan dengan perbankan.
Bukan bantuan ya.
Karena saya berpikir bahwa.
Ini pengusaha baru yang baru.
Kalau diberi tanggung jawab modal.
Dia akan berpikir bagaimana cara mengembalikan.
Cukup modalnya saja yang dikembaliin.
Baru kemudian kita carikan pasar.
Carikan dengan dua pendekatan.
Kita di 2021 akan buat.
Wirausaha milik rakyat.
Wamira Mat di semua kecamatan kita buat.
Baru kemudian semua produk-produk yang diproduksi.
Oleh masyarakat dengan strategi desa tematik itu.
Bisa dijual di situ.
Baru kemudian yang online.
Kita dorong juga untuk bekerja sama dengan beberapa e-commerce e-commerce.
Ini cara yang kita lakukan untuk
Bisa mendorong lahirnya pengusaha-pengusaha.
Pelatihannya di beberapa tempat.
Ada di balai desa, ada di kecamatan.
Ada di kantor, ada yang dikirim ke.
Keluar Madura, keluar Pamekasan.
Kalau misalnya tenun, mau belajar tenun nih.
Ya, kita kirim ke pusat tenun.
Mau belajar buat sepatu ya kita kirim ke.
IKM sepatu.
Home industry sepatu di luar Madura.
Pak Badrut tadi sudah memberikan contoh beberapa bidang.
Atau bahan produk apa yang ingin dikembangkan.
Seperti tadi peci, kemudian juga sarung.
Bidang apa saja Pak yang lainnya?
Yang mungkin bisa dikembangkan lagi sebagai.
Semua bidang ya kita lakukan.
Karena saya mau button up.
Saya mau dari bawah.
Strategi yang saya pakai itu strategi.
Ini bukan lagi hanya program, tapi menjadi gerakan.
Berangkat dari strategi desa tematik.
Desa harus ada judulnya.
Judul di desa ini apa?
Kalau misalnya sektor yang memiliki potensi di situ singkong.
Gimana caranya singkong ini memiliki nilai tambah.
Oke, nilai tambah apa?
Jadi kerupuk singkong.
Oke, gimana caranya memproduksi kerupuk singkong?
Dilatihlah oleh kita.
Setelah dilatih, terus gimana cara mengemasnya nih?
Biar menarik.
Dilatihlah cara mengemasnya.
Setelah dilatih cara mengemasnya.
Gimana caranya enak?
Pilihan rasanya apa saja?
Nah, baru setelah dilatih.
Ini kan udah pinter nih orang.
Orang mesti berpikir berikutnya.
Bagaimana cara kita membuatnya, Pak?
Kita tidak punya alat produksi, Pak.
Oke, saya bekerja sama dengan seluruh CSR.
Saya datang ke Himbara.
Saya datang ke Bank Jatim.
Pak, saya punya program begini.
CSR-nya Bapak bisa deh untuk ini.
Dibantulah kita beberapa alat produksi.
Baru setelah itu.
Pak, saya nggak punya modal deh, Pak.
Baru setelah masyarakat bisa produksi.
Pak, mau dijual ke mana nih, Pak?
Kita buatkan tuku.
Baru setelah itu juga kita buatkan kerjasama.
Di samping itu juga.
Untuk menjaga atmosfer anak-anak muda di desa-desa.
Yang ingin menjadi pengusaha ini.
Pengusaha ini mesti harus jatuh bangun ya.
Kadang sukses, kadang juga ada yang sebagian tidak laku barangnya.
Saya di Pamekasan buat Millennial Talent Hub.
Ya, Millennial Talent Hub itu tempat berkumpulnya.
Beberapa anak-anak muda untuk mengasah bakat.
Tetapi orientasinya ini bisnis nih.
Orientasinya mengasah anak-anak muda biar kemudian.
Atmosfer di dalam pikirannya itu.
Untuk menjadi pengusaha tidak patah arang.
Kita datangkan beberapa orang.
Biasa yang sebelumnya terus menjadi pengusaha sukses.
Ceramah di situ.
Ada gedung yang jarang digunakan.
Terus kemudian saya undang beberapa orang.
Ya bisa saja nanti Mbak Frida kita undang ke sana.
Untuk bercerita bagaimana awalnya.
Sebelum menjadi Mbak Frida hari ini.
Perlu perjuangan, perlu beberapa cara.
Perlu mengasah sumber daya dan seterusnya.
Artinya anak-anak muda di Kabupaten Pamekasan.
Saya dorong untuk tidak menjadi generasi yang instan.
Generasi yang memiliki daya tahan.
Generasi yang memiliki daya juang.
Generasi yang ketika sukses itu karena memang.
Perjuangannya dukungan dari pemerintah dan.
Tentu berkat usaha dan doa.
Yang harus dilakukan oleh anak anak muda di sana.
Baik, ada banyak sekali program menarik yang tadi sudah Pak Badrut ceritakan.
Di antaranya Millennial Talent Hub ini, Pak.
Dan ini tentu saja program-program ini semua dan proses-proses.
Menjadi wirausaha itu tentunya membutuhkan sinergi.
Antara pemerintah Kabupaten Pamekasan dan juga Pemprov Jawa Timur.
Sejauh ini kolaborasinya berjalan seperti apa, Pak?
Alhamdulillah pemerintah pusat juga, Pak Presiden juga mendorong.
Terus kemudian pemerintah provinsi itu punya beberapa program.
Yang hampir sama dengan kita, cuma beda pengistilahan saja.
Misalnya di Provinsi Jawa Timur punya program.
Jatim Job Fair.
Jatim Job Fair itu memfasilitasi masyarakat di kabupaten-kabupaten.
Untuk yang mau ngurus IMB bisa, yang mau ngurus sertifikat halal bisa di situ.
Yang mengurus BP POM bisa di situ.
Nah, ini juga jadi padu.
Jadi kalau di Jawa Timur punya Jatim Job Center.
Semacam orang mau cari pekerjaan juga di situ.
Kita punya Millennial Talent Hub.
Terus kemudian pemerintah pusat juga menginginkan lahirnya beberapa entrepreneur.
Artinya pemerintah pusat, pemerintah provinsi itu padu dengan pemerintah Jawa Timur.
Dengan pemerintah kabupaten, dan pemerintah kabupaten berikhtiar harus lebih kuat lagi.
Karena kita berhadapan langsung dengan masyarakat di daerah.
Yang bisa saja sudut pandangnya bermacam-macam.
Dan edukasi serta.
Apa.
Ketelatenan untuk melakukan edukasi ke seluruh stakeholders di kabupaten itu.
Memerlukan energi yang juga tidak kecil.
Mesti harus luar biasa ya.
Untuk bisa sukses menciptakan 10.000 pengusaha baru.
Ya, mudah-mudahan tercapai nih Pak jumlah 10 ribunya.
Bahkan melampaui 10.000 ya, belasan ribu kalau mungkin.
Kita lanjutkan kembali perbincangan, namun setelah jeda berikut kami akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah di Leaders Corner.

Dan kita lanjutkan dialog malam hari ini bersama Bupati Pamekasan, Pak Baddrut Tamam.
Dan kita masih membahas program menciptakan 10.
bincang bincangkan dengan bupati yang usianya masih empat puluh dua tahun nih pak
sebenarnya bupati pamekasan masih di dalam perkembangan
yang menjelaskan kembali ke bupati pamekasan
bupati pamekasan yang menjelaskan kembali ke bupati pamekasan

bapak badrut tamam
kamu menciptakan sepuluh pengusaha baru

saya jadi pengen tahu

Pembinaannya ini sampai ke tingkat bawah.
Ya, karena saya mengistilahkan bahwa 10.000 pengusaha baru ini bukan hanya program ya.
Tetapi ini gerakan.
Gerakan menciptakan 10.000 pengusaha baru.
Saya istilahkan dengan sapu tangan biru.
Pengusaha baru.
Dari situlah kenapa saya mengistilahkan ini gerakan.
Karena ini tidak top down tapi bottom up.
Ada Millennial Talent Hub.
Semuanya memastikan bahwa.
Orang yang sudah dilatih.
Sebelum orang yang dilatih.
Semua memastikan bahwa ini betul-betul berangkat dari keinginannya.
Yang kedua memastikan bahwa.
Ini berangkat dari potensi yang ingin dikembangkan di desanya.
Yang ketiga, memastikan bahwa
Ada semacam briefingnya dulu lah kira-kira.
Oke, setelah semangat baru kemudian masuk di pelatihan.
Nah, semacam tempat training lah.
Yakin mau jadi pengusaha? Yakin.
Semangat menjadi pengusaha, semangat.
Baru kemudian kita kirim kerjasama dengan beberapa pihak.
Yang mau di e-commerce kita kirim, kerjasamakan.
Ada yang dilatih di Kabupaten Pamekasan.
Ada yang harus dikirim ke tempat yang lain.
Baru kemudian dipantau juga.
Beberapa proses pelatihannya.
Dan ketika dia sebelum mendapatkan bantuan mesin produksi.
Dia juga dipastikan bahwa mesin itu tidak akan kita berikan.
Hak guna pakai.
Boleh dipakai sampai rusak.
Karena kalau diberikan saya masih tidak begitu yakin alat ini akan dipakai.
Bisa saja dijual dong.
Dijual terus jadi HP.
Nah, saya pastikan dulu bahwa alat ini dipakai, oke.
Oleh pemantau, oleh fasilitator didampingi terus.
Apa kendalanya? Apa yang harus dilakukan?
Kreasi dan inovasi apa lagi yang mau dilakukan.
Setiap minggu sekali ada.
Orang sukses yang kita undang ke Millennial Talent Hub.
Di grup WA-nya hadir sekarang misalnya Mbak Frida.
Akan mengisi materi tentang ini.
Dan seluruh anggota.
Kita di situ hanya menyiapkan air putih lah.
Orang bisa datang di situ.
Baru di tempat itu juga.
Ada kafe-kafe kecil yang sedang dirancang juga.
Oleh kelompok wirausaha ini.
Nah, dipantau terus kendalanya apa.
Dan spirit bahwa.
Tidak mungkin deh.
Ada hasil yang luar biasa.
Dari kerja biasa.
Orang sukses itu mesti berangkat dari kerja yang luar biasa.
Nah, mentalnya mental sukses.
Usahanya juga usahanya orang sukses.
Sehingga segala daya dan upaya.
Segala komitmen, keinginan yang baik.
Itu harus dimiliki oleh.
Peserta wirausaha baru ini.
Karenanya melalui motivasi.
Terus kemudian pelatihan yang.
Mendorong untuk memiliki semangat dan komitmen itu.
Terus kita lakukan.
Di samping evaluasi dan tahapan yang harus dilakukan oleh.
Wirausaha baru ini.
Ada beberapa OPD yang memangku.
OPD, Dinas Tenaga Kerja, Dinas Koperasi.
Dinas Perdagangan, semuanya bersama-sama.
Bersama dengan Pak Kades semuanya.
Memantau tentang potensi yang harus dikembangin.
Di masing-masing desa tentang yang harus di.
Ada yang begini, ada desa wisata juga di sana.
Ada desa peternakan.
Ada kampung yang sudah menyamakan.
Menyebut dirinya Kampung Songkok.
Ada yang menyebut batik.

Nah.
Di.
Di Pamekasan ini.
Oleh Kementerian Koperasi dan UMKM.
Bersama dengan Bekraf.
Ada pasar batik tulis yang
Waktu itu saya sedang pendidikan.
Dideklarasikan sebagai pasar batik tulis terbesar di Indonesia.
Karena potensi batik yang ada di sana.
Semuanya batik tulis dan katanya sih.
Katanya bagi yang pakai batik Pamekasan itu.
Yang umurnya 45 menjadi 35.
Pak Badut, ini dari tadi kedengaran ceritanya.
Sepertinya programnya menarik sekali.
Dan sejauh ini berjalan baik sekali.
Saya jadi penasaran dari mana.
Kabupaten Pamekasan tersebut mendapatkan SDM SDM.
Kemudian apakah sistem yang dipakai
Apakah menjemput bola begitu?
Apakah calon calon wirausaha ini datang sendiri?
Untuk minta dibina.
Atau seperti apa sih sebenarnya pendekatan yang dilakukan?
Apakah ada cara marketing tertentu?
Kita kerjasama dengan semua stakeholders ya.
Pak Kades, Pak Camat menyampaikan bahwa.
Ini program prioritas pemerintah.
Pemerintah akan melatih 10.000.
Ribu ini target kita menjadi pengusaha semuanya.
Tahapannya dilatih, dibantu alat, dibantu modal.
Baru kemudian orang, anak-anak muda mikir.
Nih luar biasa nih.
Nah, kita sosialisasi terus tentang program itu.
Alhamdulillah banyak yang daftar.
Bahkan di 2021 ini yang mau daftar.
Saya tanya ke kepala dinas.
Sudah hampir 4.000 orang yang mendaftar.
Mendaftar mau ikut pelatihan.
Mendaftar mau ikut, karena yang luar biasa juga.
Modal yang dikerjasamakan itu.
Tanpa harus membayar bunga.
Oke, insentifnya sangat menarik sekali kalau gitu.
Dan orang menjadi, sebelumnya kan orang berpikirnya begini.
Tidak punya sumber daya.
Terus kemudian tidak punya alat produksi.
Tidak punya modal.
Setelah punya modal, punya ini semua.
Tidak tahu caranya menjual.
Dan tidak dapat gaji tetap juga kalau jadi wirausaha ya.
Orang Madura itu, Mbak Frida, secara umum.
Etosnya luar biasa.
Bayangin ya.
Di depan pom bensin dia jual bensin eceran.
Di depan toko emas dia jual emas eceran juga.
Di depan kantor pos jual franco.
Artinya etos yang luar biasa ini perlu didukung.
Oleh sumber daya yang juga luar biasa.
Etosnya udah dapet, semangatnya udah dapet.
Berarti perlu didorong sumber daya yang bagus.
Nah, dari mana mitra kerja pemerintah kabupaten?
Ya, kita bekerja sama dengan semua stakeholders.
Semua kita libatkan.
Beberapa orang yang mau bekerja dengan Kabupaten Pamekasan.
Tentang UMKM, tentang bagaimana mendorong etos presentasi.
Setuju, oke deh kerjasama kita.
Oke, nah di era seperti sekarang ini.
Apakah juga melibatkan digital marketing atau e-commerce, Pak?
Apakah sangat intens hal itu dilakukan?
Iya, kita kerjasama dengan e-commerce yang lain.
Artinya ada peluang.
Bisnis dari kira-kira beginilah.
Dari desa merambah ke kota.
Produk-produk lokal tapi merambah ke pasar nasional.
Semangat itulah yang kemudian saya dorong terus.
Dan yang luar biasa.
WA saya sendiri saya pegang sendiri.
Beberapa kelompok anak-anak muda yang sudah dilatih itu.
Ya konsultasi dengan saya biasa.
Kita diskusi tentang bagaimana menjadi pengusaha.
Bagaimana? Ya saya beri beberapa contoh di YouTube.
Beberapa orang yang biasa terus menjadi orang sukses di bidang ekonomi.
Beberapa orang yang biasa terus sukses di bidang tertentu.
Artinya jangan pernah deh berharap jadi orang sukses.
Kalau tidak pernah berusaha sungguh-sungguh untuk menjadi orang sukses.
Dan saya mulai dari semangatnya dulu.
Kalau udah semangatnya udah dapet.
Komitmennya udah dapet, keinginannya udah kuat.
Baru kita latih.
Tolak ukur keberhasilan program 10.000 wirausaha ini apa saja? Menjadi pengusaha.
Apakah dari jumlahnya Pak, tadi Pak Badut katakan ada 4.000 begitu.
Apakah nanti kalau sudah mencapai 10.000?
Ini program baru dinyatakan sukses seperti itu?
Kita berdasarkan indikator.
Karena misalnya begini.
Target 5 tahun ini ada 10.000 orang dilatih dan menjadi pengusaha.
Kalau sudah sampai
10 ribu berarti sukses dong.
kalau sampai lebih dari sepuluh berarti sukses dong
Untung tidak tuh wirausahanya?
Atau yang usahanya kadang rugi juga dinyatakan sukses?
Ya, karena pengusaha itu memang harus jatuh bangun ya.
Tidak ada orang menjadi pengusaha terus untung terus ya juga tidak.
Tetapi menjadi pengusahanya itu dulu.
Keinginan untuk menjadi entrepreneur itu dulu.
Baru kemudian itu sudah bagian dari sukses.
Karena memulai dari semangat itu dulu.
Ikhtiarnya fasilitasi dari pemerintah.
Nah, indikatornya apa?
Ya kalau ada 10.000 pengusaha baru di kabupaten ini.
Oke, nah monitoring jalannya program ini.
Agar sesuai dengan standar sejak pertama kali dicetuskan.
Hingga nanti ke depannya seperti apa yang akan dilakukan.
Karenanya kita buat fasilitator.
Fasilitator, buat pendamping.
Orang biar mudah.
Nih mau ke mana nih?
Ada program begini mau ke mana nih?
Fasilitator lah yang datang menjelaskan.
Pendamping itu setelah orang dilatih.
Baru kemudian didampingi.
Apa saja kendalanya.
Apa saja yang harus dilakukan.
Baru setelah itu.
Misalnya ini saya sudah punya produk nih.
Tapi saya nggak tahu cara pengemasan yang baik.
Yang marketable gimana?
Oke, dilatih lagi.
Untuk bisa mengemas produknya yang bagus.
Memastikan bahwa seluruh orang itu tidak ada yang terlayani dengan baik.
Itu yang dilakukan oleh pemerintah.
Kabupaten. Baik.
Nah, Pak, di masa pandemi ini tentunya program wirausaha seperti ini sangat membantu ya Pak.
Bisa mungkin diceritakan sharing dengan kita selama setahun ini di masa pandemi COVID-19.
Ini satu contoh saja ya.
Ada orang yang sebelumnya nganggur.
Tidak punya pekerjaan yang pasti.
Akhirnya memilih untuk bekerja memproduksi songkok.
Di bulan kemarin WA saya.
Alhamdulillah ada hampir 5.000 orang pesan songkok.
Baru setelah itu tanya ke saya berikutnya.
Mau dijual berapa nih?
Ya dihitung dong.
Modalnya berapa, ininya berapa.
Kamu dapat hasil berapa?
Oh, kurang banyak deh hasilnya.
Harus lebih banyak lagi.
Karena setelah itu kamu butuh modal banyak untuk ngembangin usahanya.
Ya, sekarang jalan.
Dan tetap protokol COVID ya.
Produksi dilakukan, terus punya karyawan.
Tetangga tetangganya juga ada karyawan yang dilibat, menjadi karyawan yang dilibatkan.
Terus kemudian orang dia harus menggaji beberapa orang yang bekerja di situ.
Saya berpikirnya begini, kalau ada 10.000, 5.000 orang menjadi pengusaha.
Masing-masing orang ada lima saja orang bekerja di situ.
Ada berapa ribu orang yang sudah bekerja, mendapatkan pekerjaan.
Terus kemudian keluarganya juga mendapatkan penghidupan yang semakin sejahtera karena pekerjaan ini.
Targetnya juga menciptakan lapangan pekerjaan.
Di samping entrepreneur itu menjadi pekerjaan, menciptakan lapangan pekerjaan juga. Pekerjaan.
Baik, terima kasih Pak Badut.
Kita akan lanjutkan kembali, namun di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali, tetaplah di Leaders Corner.
Anda kembali menyaksikan Leaders Corner masih bersama saya, Bupati Pamekasan Bapak Baddrut Tamam.
Dan tadi kita sudah membedah program 10.000 wirausaha baru.
Dan sekarang kita akan membahas program kedua, yaitu program beasiswa pendidikan bagi santri.
Pak, apa yang melatar belakangi program ini, beasiswa bagi para santri?
Ya, di Pamekasan itu ada 333 pesantren.
Dan kategori pesantrennya pesantren besar, menengah.
Dan pesantren yang apa?
Di bawah menengah.
Saya berpikir bahwa santri ini memiliki kepribadian yang tangguh.
Ikhlas dan memiliki pondasi moralitas yang bagus.
Santri itu biasanya.
Personalitinya itu siap hidup di mana saja.
Mau jadi orang pengusaha siap, mau jadi ini siap semuanya.
Baru kemudian setelah itu saya berpikir.
Beasiswa apa yang paling tidak melanggar regulasi.
Tapi anak-anak muda ini bisa difasilitasi.
Baru kemudian dalam RPJMD di Kabupaten Pamekasan saya susun 5 prioritas itu.
Ekonomi, wirausaha, infrastruktur dan merubah mindset aparatur.
Dari situlah saya temukan beberapa model pendekatan.
Beasiswa santri deh yang kita lakukan.
Beasiswa santri ini orang yang tidak mampu kita kirim ke pesantren.
Orang yang mau berprestasi dari keluarga tidak mampu, saya kirim ke pesantren.
Orang yang mau menghafalkan Al-Quran, orang yang tidak mampu saya kirim ke pesantren.

Saya kerjasama dengan pesantren-pesantren di Kabupaten Pamekasan.
Dan skemanya itu berbeda dengan model beasiswa yang lain.
Saya dari dulu ini senang dengan cara model out of the box, Mbak.
Berpikir anti mainstream lah.
Orang mendapatkan beasiswa, diberi uang, dikirim pesantren, selesai.
Saya tidak mau begitu.
Saya pastikan bahwa pesantren berkomitmen untuk mencintai ilmu pengetahuan dan Indonesia.
Karena kita hidup di Indonesia.
Kalau puisinya Kiai Zawi Imron itu, Pak.
Udara yang kita hirup udara Indonesia, air yang kita minum air Indonesia.
Tempat tanah kita berpijak, tanah Indonesia.
Maka tidak ada alasan kita untuk tidak mencintai Indonesia.
Dan mengisi bumi Indonesia ini dengan sesuatu yang luar biasa.
Santri dengan potensi ikhlas dan siap hidup.
Menjadi apa saja, yang penting memiliki manfaat yang luar biasa untuk agama, bangsa, dan negara.
Kita kirim ke pesantren-pesantren.
Juga ada pendampingnya ini.
Pendamping memastikan gimana kesehatannya.
Memastikan gimana pendidikannya.
Memastikan gimana semangatnya.
Dan kita kirim.
Yang dimakan kita kirim.
Kebutuhan cuci mandinya kita dibantu oleh pemerintah.
Listrik, airnya juga dibantu oleh pemerintah.
Di tamatan SD.
Sampai kelas 3 SLTP.
Nah, baru kemudian saya sedang berpikir juga tentang skema beasiswa yang lain.
Untuk melanjutkan sampai SLTA.
Karena wajib belajar ini sampai SLTP.
Sampai SLTA-nya bagaimana?
Berapa banyak nih Pak santrinya?
Yang bisa menerima program seperti itu, katakanlah mungkin tiap bulan?
Ada 2.000 setiap tahun.
Tiap tahun 2000.
Jadi kita target
Ada 1.000 beasiswa.
Jadi kalau sekarang 2000 itu.
Biasa realisasi setengahnya atau mungkin tidak jadi, Pak.
Ini dua kali.
Itu sudah melebihi target lah ya.
Jadi satu tahun pertama.
Siswa 2000 udah melebihi target lah kira-kira.
Tapi ini kan bukan hanya sekedar janji.
Tapi ini perjuangan.
Karena ini perjuangan, maka kita dorong beberapa model cara pendekatan yang baru.
Kira-kira begini, saya berpikir begini, Pak.
Orang desa itu banyak orang cerdas.
Di desa itu banyak orang yang berkeinginan kuat.
Tapi tidak tahu caranya.
Orang desa ini banyak orang yang memiliki integritas.
Dan moralitas yang bagus.
Tapi tidak dekat dengan media besar mainstream.
Akhirnya tidak menginspirasi banyak orang.
Nah, saya berpikir bahwa banyak orang desa cerdas.
Yang kalau pemerintah menarik ini beberapa anak-anak muda ini.
Untuk didorong, difasilitasi, mendapatkan pendidikan yang layak.
Kira-kira burung emprit mudah-mudahan bisa jadi Garuda lah.
Semangat untuk kemudian melahirkan anak-anak muda dengan pondasi moralitas yang bagus.
Terus kemudian kesederhanaan, keikhlasan.
Dan berkomitmen untuk mencintai Indonesia dengan sungguh-sungguh.
Mendorong mau menjadi pengusaha misalnya, oke kita fasilitasi.
Suatu saat akan lahir pemimpin dari orang desa.
Bayangan saya dengan kesederhanaan dan serta etos yang ada itu.
Harapan saya mudah-mudahan lah suatu saat.
Ini dari hati yang paling dalam.
Ada menteri yang dari keluarga miskin yang fondasi moralitasnya bagus, santri.
Terus kemudian ada 2021 ini misalnya.
Di samping beasiswa santri ini.
Seluruh SLTA akan kita tes.
Kita akan kirim bekerjasama dengan universitas-universitas negeri.
target ada dua puluh ribu calon penduduk
Ribu calon dokter baru yang difasilitasi oleh pemerintah.
Syukur suatu saat ketika sudah pulang ke desanya.
Sudah deh Pak, kalau sakit berobat ke saya gratis.
Saya kuliah ini dibayar oleh negara, Pak.
Di samping juga beasiswa santri ini.
Pondasi komitmennya, moralitasnya sudah tuntas selesai.
Baru dia membantu, memberikan solusi bagi kehidupan kesetiakawanan.
Oke, berarti tidak hanya sampai SLTP atau SMA.
Saja ya.
Nah, yang SMA ini kita sedang mencari skemanya.
Lagi dicari skemanya supaya bisa tersalurkan ke tingkat pendidikan yang lebih tinggi lagi begitu.
Atau katakanlah ada yang menyaksikan sekarang berkeinginan memperoleh beasiswa.
Prosesnya seperti apa dan syaratnya apa Pak? Singkat saja mungkin.
Mudah, tinggal datang ke Pak Kades.
Atau datang ke Pak Camat.
Atau bisa langsung telepon di beberapa tempat.
Banyak nomor telepon beasiswa santri.
Kita publikasikan juga.
Datang ke Pak Camat, anak saya tidak mampu mau menghafalkan Al-Quran, Pak Kades.
Tapi syarat utamanya adalah harus berangkat dari keluarga tidak mampu.
Kalau keluarga yang mampu ya bisa memilih pesantren yang favorit.
Kalau pesan orang-orang tidak mampu kan.
Dikirim ke pesantren saja sudah alhamdulillah.
Berarti harus menyertakan juga bukti berasal dari keluarga kurang mampu. Baik.
Kita akan kembali sesaat lagi.
Masih tetap di Leaders Corner, tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Leaders Corner.
Dan masih bersama Bupati Pamekasan, Pak Baddrut Tamam.
Pak, kita masih bicara soal beasiswa pendidikan bagi santri ini.
Apakah pemerintah Kabupaten Pamekasan menggandeng pihak lain sebagai donatur?
Di beasiswa santri murni APBD.
Di beasiswa yang sedang kita rancang ini.
Kita sedang menggandeng para pihak yang lain.
Termasuk di beberapa beasiswa untuk perguruan tinggi.
Kita sedang merancang 2021 ini.
Karena APBD Pamekasan belum didok nih.
Kita sedang merancang.
Saya pengen sekali ditanya kenapa memilih beasiswa.
Karena saya berpikir orang tidak mampu ini harus dibela.
Orang miskin ini harus mendapatkan perjuangan dari pemerintah.
Pembelaan dari negara dan pemerintah.
Di samping beberapa program-program nasional yang sudah luar biasa lah.
Ada PKH, orang beasiswa, udah luar biasa.
Tetapi pemerintah di daerah.
Harus mengedukasi betul masyarakat bahwa program yang luar biasa ini.
Akan memiliki dampak luar biasa kepada seluruh elemen masyarakat.
Jika masyarakat betul-betul mau benar-benar menjalankan program ini.
Kayak misalnya program pelatihan wirausaha.
Kalau alatnya dibagikan begitu saja.
Itu bisa saja nanti alatnya dijual.
Makanya pendampingan edukasi yang lebih masif di level yang paling rendah itu perlu dilakukan.
Sehingga kayak misalnya beasiswa santri itu ada pendampingnya.
Saya bekerja sama dengan teman-teman dari kepolisian dan TNI.
Setiap minggu harus dilatih tentang nasionalisme.
Bagaimana mencintai Indonesia yang benar.
Bagaimana mengisi kemerdekaan ini.
Dengan sungguh-sungguh berkontribusi positif bagi republik yang kita cintai ini.
Bagaimana cara beragamanya itu yang rahmatan lil alamin lah.
Yang suatu saat lahir pemimpin yang ketika menyampaikannya itu.
Menyampaikan cara berdakwahnya itu.
Mengajak tidak mengejek.
Merangkul tidak memukul.
Tetapi mengedukasi masyarakat dengan cara beragama yang
Yang menyelamatkan bagi kehidupan.
Di samping juga entrepreneurnya.
Saya dorong juga pesantren-pesantren yang bekerja sama.
Pesantren mitra ini juga bisa memiliki koperasi.
Memiliki badan usaha milik pesantren.
Untuk menjadi pesantren mandiri secara ekonomi.
Bagi pesantren-pesantren besar mungkin sudah ada.
Tetapi bagi pesantren-pesantren yang level santrinya masih 100.
Ini kan perlu didampingi betul untuk menjadi pesantren yang mandiri secara ekonomi.
Dan memiliki beberapa alumni-alumni yang suatu saat menjadi tokoh besar.
Contoh Pak Mahfud MD itu.
Pesantren di Pamekasan, orang Pamekasan, pesantrennya di desa.
Sekarang menjadi Menko Polhukam.
Dan orang dari keluarga biasa-biasa.
Menginspirasi betul bagi orang Madura.
Itu kira-kira begitu.
Dari beasiswa santri ini.
Bisa saja nanti akan lahir Menko Polhukam generasi kesekian.
Atau bahkan mungkin presiden ya.
Nah, mudah-mudahan begitu.
Pak Badut, tadi sudah dikatakan program beasiswa bagi para santri.
Khususnya bagi orang yang berasal dari keluarga tidak mampu.
Nah, bagaimana dengan orang yang berprestasi mengagumkan begitu akademisnya?
Itu kan juga qualified untuk menerima beasiswa.
Apakah ada program seperti itu?
Itu di perguruan tingginya.
Di perguruan tingginya kita fasilitasi.
Saya sedang merancang bekerja sama dengan beberapa universitas.
Khususnya di Fakultas Kedokteran.
Kenapa di Fakultas Kedokteran?
Karena kalau musim Lebaran itu.
Banyak orang WA ke saya.
Telepon ke saya mengeluh.
Orang-orang sukses di daerah yang pulang ke Pamekasan itu mengeluh.
Cari dokter sulit deh kalau Lebaran.
Akhirnya saya berpikir.
Ini harus ada beberapa orang yang kita.
Kuliahkan di kedokteran deh.
Untuk suatu saat ketika sudah jadi dokter.
Dia mau pulang ke desanya.
Di samping juga kerjasama di bidang dengan universitas yang lain.
Di bidang yang lain.
Intinya sumber daya manusia ini adalah.
Sebagian dari investasi kita masa depan.
Kita juga mau bekerja sama dengan beberapa sekolah kedinasan.
Di republik ini, di Indonesia ini.
Untuk bisa mengantarkan beberapa generasi cerdas hebat.
Yang memiliki komitmen mengabdi itu bisa diterima.
Mengabdi di bidang-bidang tertentu di negara.
Nah, intinya saya jadi teringat nih.
Baca dulu tulisannya Pak Zawawi Imron.
Ya, dulu kelor itu ada di desa.
Bahasanya Pak Zawi Imron itu jenis daun yang belum begitu terhormat.
Tapi setelah diadakan penelitian, pengkajian yang mendalam ternyata.
bisa menyembuhkan kanker katanya pak
Ya, kelor bisa menyembuhkan kanker.
Sekarang sudah ada di kota-kota, bahkan diekspor.
Kira-kira saya sedang mencari generasi kelor.
Generasi kelor dari Pamekasan untuk Indonesia.
Oke, nanti mekanisme penyeleksian pelajarnya apakah juga sama dengan
Yang untuk menjadi santri atau ada bedanya nih Pak?
Nah, ini beda ya.
Kita cari yang berprestasi.
Tapi yang prestasi dari keluarga tidak mampu.
Gitu lah kira-kira.
Didahulukan seperti itu ya Pak ya.
Generasi kelor lah.
Baik, kita akan lanjutkan kembali perbincangan.
Tapi setelah jeda, jangan ke mana-mana, kami masih akan kembali.
Sesaat lagi tetaplah di Leaders Corner.
Kita sampai di segmen terakhir Leaders Corner malam ini bersama Bupati Pamekasan.
Bapak Baddrut Tamam.
Setelah membahas program 10.000 wirausaha baru dan juga program beasiswa pendidikan bagi santri,
Kali ini kita akan berbincang tentang program Pamekasan Call Care.
Terkait program percepatan layanan kesehatan di Kabupaten Pamekasan.
Ini menarik sekali nih, Pak.
PCC, apa yang melatar belakangi hadirnya program ini?
Sebelum menjadi bupati, saya menjadi anggota DPR Provinsi Jawa Timur.
Waktu menjadi anggota DPR Provinsi Jawa Timur, saya sering turun ke desa-desa.
Bahkan kadang-kadang saya bermalam di rumah tokoh, di rumah rakyat.
Saya melihat secara langsung beberapa orang.
Orang-orang di desa itu, di pegunungan yang kalau sakit itu kadang-kadang.
Ketika mobil di desa sudah tidak ada, dinaikkan ke pickup.
Diantar ke puskesmas, ke pusat pelayanan, ke rumah sakit, dan seterusnya.
Saya berpikir betul waktu itu.
Orang manusia ini harus dihormati.
Baru kemudian itu menjadi bagian dari cikal bakal kenapa saya waktu itu maju menjadi bupati ya.
Orang yang pinter kalau tidak sehat menjadi terganggu.
Orang sehat, pinter, terus kemudian daya belinya bagus, itu mesti yang menjadi harapan kita semuanya.
Dari situlah saya buat gimana caranya buat layanan kesehatan cepat, mudah, dan rakyat bisa mengakses.
Akhirnya diskusi dengan banyak orang.
Pamekasan Call Care itu orang bisa berkonsultasi, bisa telepon.
Terus kemudian orang ketika butuh layanan bisa dijemput.
Semua tempat publik di kabupaten, banner, terus kemudian tempat-tempat publik sudah ditempeli tulisan kira-kira jika sakit mau konsultasi, mau minta layanan antar jemput, cukup telepon ini deh.
Ini semua rumah akan masif kita tempeli stiker.
Nanti flooded tidak tuh Pak line-nya?
Banyak yang nelpon begitu tumpang tindih.
Ya pelayannya kan juga banyak di situ.
Operatornya kan tidak satu.
Operator di situ, ya ruangannya ya lumayan besar lah.
Orang bisa konsultasi kesehatan.
Misalnya nih saya demam, saya batuk, langkah awal apa yang harus saya lakukan?
Berarti ada dokter juga yang bertugas di sana yang menjawab.
Tenaga kesehatan bisa bidan, bisa perawat yang menjadi pekerja atau orang yang memfasilitasi di call care.
Oh, Bapak harus melakukan ini, tindakan pertama. Tindakan kedua ini.
Oke, telepon lagi, Pak, saya dijemput.
Diantar ke pusat layanan.
Jadi kira-kira sederhananya begini.
Saya berharap semua orang di Pamekasan tidak ada yang sakit.
Tapi kalau sakit ya harus difasilitasi dong oleh negara.
Negara hadir memberikan layanan yang excellent, yang cepat, profesional.
Kalau semua rumah sudah ditempeli stiker, orang kira-kira kalau mau konsultasi kesehatan, kira-kira tinggal telepon aja.
Orang mau butuh layanan dijemput, dijemput.
Diantar ke rumah sakit, diantar ke puskesmas.
Dan katalisatornya ini adalah Colcare ini.
Call care ini menerima telepon, mengkoneksikan antara dengan supir.
Mengkoneksikan, mengkomunikasikan dengan puskesmas atau rumah sakit.
Memastikan sakitnya apa, memastikan yang mau dilayani di bidang apa.
Baru kemudian diantarkan oleh supir.
Dijemput oleh supir, diantarkan oleh supir ke pusat layanan.
Sehat misalnya, udah sehat, dapat layanan yang luar biasa.
Itu minta dijemput, dijemput, diantar ke rumahnya.
Kemudian armadanya juga mesti.
Cukup kuat dan besar nih Pak ya untuk menangani seluruh warga Kabupaten Pamekasan.
Di kemarin 2019 semua desa kita fasilitasi.
Konsekuensi dari Call Care ini, karena kita mau cepat, kita mau excellent, mau profesional.
Berarti harus ada fasilitasi.
Apa saja nih fasilitas yang dibutuhkan?
Yang pertama mesti harus ada nomor telepon.
Yang kedua harus ada pekerja yang siap 24 jam menerima telepon.
Tidak hanya menerima, tetapi mengedukasi.
Yang kedua, kalau minta dijemput berarti harus ada mobil.
Semua desa kita siapkan mobil.
Mobil yang standby di desa-desa.
Layaknya seperti UGD dari rumah sakit begitu.
Supirnya yang menentukan Pak Kades.
Baru kemudian kita akan latih supirnya ini.
Bekerja kira-kira di dalam dirinya itu awas lah ya.
Takut ditelepon harus segera bekerja.
Dan baru kemudian sigap juga bekerjanya.
Mobil yang siaga, tanggap, dan bekerja cepat.
Nah, dari situlah mobil nomor telepon sudah ada.
Para pekerja nakes yang di dalamnya sudah ada.
Terus kemudian supirnya, mobilnya sudah ada.
Supirnya sudah ada.
Mobilnya sudah ada.
Supirnya sudah ada.
Tinggal kemudian bagaimana semua komponen yang ada di Pamekasan Call Care ini memiliki sudut pandang yang sama tentang layanan kesehatan yang excellent ini.
Layanan kesehatan yang cepat ini.
Layanan kesehatan yang melayani masyarakat.
Semua elemen kita layani.
Betapapun ada beberapa orang yang sekarang telepon yang ngeprank lah bahasanya ya.
Nah Pak, kalau sedemikian besar armadanya, apakah kemudian melibatkan pihak lain?
Katakanlah kerjasama antara Pemkab dengan Pemprov.
Apakah juga ada kerjasama dengan pihak swasta mungkin di dalamnya?
Ini program utama ya.
Di samping kita memperbaiki puskesmas kita.
Memperbaiki rumah sakit.
Mulai manajemennya, mulai transparansinya, pelayanannya, dan seterusnya.
Upgrade beberapa dokter kita dorong untuk kuliah lagi di spesialisnya.
Terus kemudian pelayanan di rumah sakit juga kita terus perbaiki di puskesmas.
Terus kita upgrade beberapa sumber daya yang ada.
Uh,
Layanan Pamekasan Call Care ini setidaknya orang ketika sakit itu merasakan hadirnya pemerintah, cukup nomor telepon.
Dan pemerintah bekerja cepat untuk bisa memberikan layanan.
Orang kalau sudah sakit, Pak, telepon ke call care, diberi penjelasan, itu sudah rasanya dapat layanan.
Baru kemudian ketika minta dijemput, dijemput diantar ke rumah sakit.
Diterima oleh nakes di rumah sakit dengan senyum, dengan salam, dengan sapa yang ramah.
Baru kemudian dilayani dengan bagus.
Itu rasanya ada kehadiran pemerintah, ada layanan, ada servis dari pemerintah.
Setelah sembuh, dijemput kembali.
Ini luar biasa. Kerja yang begini ini menurut saya kerja yang luar biasa.
Dan ini sebagian dari cara kerja luar biasa, harapannya masyarakat menjadi terlayani.
Dan untuk bisa mendapatkan pelayanan yang luar biasa itu. Oke.

PCC ini Pamekasan.
Call Care. Semoga.
perkara itu bisa di buri anda juga separate untuk nregas khutbah untuk program dasaran kedatangan
Dengan baik dan mensejahterakan.
Dan di Indonesia tentunya pada umumnya.
Dan itulah Leaders Corner malam hari ini bersama Bupati Pamekasan Baddrut Tamam.
Saya Frida Litwina, sampai jumpa dalam Leaders Corner selanjutnya.